Habiburokhman mengecam pernyataan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto yang menyebut ada tekanan sehingga hak angket kecurangan pemilu di DPR belum bergulir. Menurut
Jalan karena anggota DPR sudah move on dari Pilpres 2024, bukan karena tekanan. Habiburokhman menyebut anggota DPR lebih fokus menyelesaikan.